Siapa sangka di hutan beton metropolitan Jakarta masih ada lokasi yang menjadi surga bagi pehobi mancing.
Permata tersembunyi ini bahkan mudah diakses melalui jalan tol dalam kota dan bisa ditempuh dalam waktu sekitar 30 menit dari pusat kota.
Mengarah ke bandara, pengunjung tinggal keluar gerbang tol Kamal dan menuju Jalan Kamal Muara Raya, Jakarta Utara.
Lokasinya berada di dekat dermaga Muara Kamal yang bisa diakses melalui jembatan yang menyeberang Kali Kamal.
Di sini terdapat sejumlah kolam pemancingan di tambak yang dikelola oleh masyarakat.
Kalau ingin
Ke tempat ini sebaiknya jangan pakai sepatu seperti saya, karena kerap tergenang ketika air laut pasang.
Tempat pemancingan di sini tidak menerapkan tarif untuk memancing.
Pengunjung cukup bayar hasil tangkapan yang berhasil diperoleh.
Ikan bandeng sama bujair. Harganya bandeng per kilo 40.000, bujair 25.000.
Ribu. Paling banyak waktu itu ada yang nangkep apa berapa kilo?
Banyak banget ya.
Nuryati, seorang pengunjung setia tempat ini mengaku bisa datang 1 hingga 2 kali dalam satu minggu.
Awalnya, ia diperkenalkan mancing oleh suaminya yang langsung jatuh cinta pada hobi ini.
Hasil tangkapannya kerap ia olah menjadi masakan yang dijual di usaha warung makannya, sekaligus untuk tambahan uang jajan sang cucu.
Bagi wanita 54 tahun ini, mancing menjadi hiburan tersendiri bagi dirinya.
Karena dapat membantunya melupakan sejenak beban hidup.
Kayaknya habis kalau di rumah sumpek gitu, Pak, pikiran.
Kadang-kadang kan namanya di rumah apa inian banyak gitu ya, piring-piring kotor gitu.
Aduh, capek amat ngeliat piring kotor ya.
Lah mendingan gue jalan mancing aja dah sama anak buah, kata saya gitu, Pak.
Dalam hati, mendingan mancing aja dah.
Nyampe sini kayaknya plong gitu pikiran.
Kayak nggak punya utang, Pak, kalau di Empang.
Untuk mancing bandeng, sebaiknya siapkan umpan yang biasa digunakan petambak sebagai pakan.
Dalam hal ini, biasa digunakan roti atau pelet.
Sebaiknya ukuran umpan tidak terlalu besar menyesuaikan dengan mulut ikan bandeng yang kecil.
Nah, konon kabarnya saat terbaik untuk memancing ikan bandeng adalah ketika matahari sedang terik.
yaitu sekitar pukul sembilan tiga puluh
Sebab kalau matahari redup, katanya ikan bandeng cenderung kurang nafsu makan.
Berbeda dengan saya yang kalau malam kerjanya cari makan mulu.
Sensasi mancing ikan bandeng disebut berbeda dengan mancing ikan air tawar lainnya.
Seperti yang disampaikan Dahlan yang tinggal di daerah Tanah Abang, Jakarta Pusat dan rutin datang ke lokasi ini untuk mancing ikan bandeng.
Baginya ada keseruan tersendiri ketika ikan bandeng berhasil ditangkap.
Dia kelebihan dari ikan bandeng itu dia agak dahsyat gitu tarikannya gitu.
Dia lebih kencang gitu daripada ikan-ikan ini mujair kayak gitu.
Jadi lebih seru atau gimana, Pak?
Seru ya, kita juga kayaknya gimana gitu, agak kayak kaget atau gimana gitu serunya.
Bagi yang tertarik mencoba mancing ikan bandeng di ibu kota,
Pemancingan di kawasan Muara Kamal buka dari pagi hingga malam hari.
Arya Dita Utama, Fadli Julian, Jakarta.